Partai Demokrat masih menggodok dan mematangkan figur calon presiden dan wakil presiden yang akan diusung.
Demokrat menunggu figur calon wakil presiden yang akan mendampingi Joko Widodo sebelum mengumumkan keputusan partai.
Presiden ke-6 Republik Indonesia yang juga Ketua Umum Partai Demokrat, Susilo Bambang Yudhoyono, mengatakan hal tersebut pada Minggu pagi.
SBY juga mengungkap Partai Demokrat sudah mulai melakukan pendekatan ke partai politik lain.
Namun Demokrat masih menunggu keputusan partai pendukung Joko Widodo untuk mengumumkan calon wakil presiden yang mendampingi Joko Widodo pada pemilu 2019 nanti.
Bagaimana partai-partai politik yang lain, Partai Demokrat juga menunggu sebetulnya siapa calon wakil presiden yang dipilih oleh Pak Jokowi.
Demokrat tidak menjadi bagian dari koalisi pemerintahan.
Juga tidak menjadi bagian dari oposisi.
Dengan demikian, apabila Presiden Jokowi menetapkan siapa cawapresnya dalam waktu dekat ini.
Maka pengambilan keputusan Partai Demokrat akan bisa dilaksanakan lebih cepat lagi, lebih resmi, lebih definitif dari sekarang.
Kami juga menunggu pihak Pak Prabowo itu ingin berkoalisi dengan partai-partai politik mana dan siapa yang hendak dipilih sebagai cawapres beliau.